Putusan Mahkamah Agung yang membolehkan mantan napi korupsi untuk berlaga sebagai caleg.
Ternyata masih berpotensi untuk bisa diabaikan oleh KPU.
Menurut Direktur Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas,
Yang juga pegiat anti korupsi Ferry Amsari.
KPU punya tiga alasan yang bisa menjadi landasan untuk tidak melaksanakan putusan MA.
Kalau menegakkan hukum kan harus taat hukum ya.
Nah, di putusan Mahkamah Agung ini ada masalah.
Setidak-tidaknya kalau kita baca pasal 55 Undang-Undang Mahkamah Konstitusi ya.
Bunyinya kurang lebih pengujian peraturan perundang-undangan di bawah undang-undang di Mahkamah Agung.
Wajib diberhentikan apabila kemudian undang-undang yang menjadi atasan dari undang-undang.
Produk perundang undang di bawah undang undang itu sedang diuji di Mahkamah Konstitusi.
Jadi wajib diberhentikan.
Bahasa warung kopinya itu pengujian di Mahkamah Agung nggak boleh terjadi.
Jangankan pengujian, jangankan putusan, pengujian saja tidak boleh.
Karena memang undang undangnya sedang diuji di Mahkamah Konstitusi, yaitu undang undang pemilu.
Artinya putusan Mahkamah Agung dalam rangka pengujian PKPU ini harus dianggap tidak pernah ada.
tidak pernah ada
Karena melanggar undang-undang pasal 55 itu.
Nah, kalaupun masih banyak.
Yang berkeras hati untuk menerapkan putusan Mahkamah Agung ini.
Pihak pihak tidak bisa memaksakan KPU untuk menerapkan putusan ini seketika itu juga.
Karena berdasarkan pasal 8 ayat 2 Peraturan Mahkamah Agung nomor 1.
Putusan Mahkamah Agung itu sifatnya tidak berlaku seketika.
Jadi KPU karena prosesnya sudah jalan.
Bisa untuk sementara waktu terus menjalankan proses yang sudah digunakan melalui PKPU 20 2018 ini.
Tanpa kemudian mempertimbangkan putusan Mahkamah Agung.
Yang ketiga yang menjadi pertimbangan penting bagi KPU adalah soal fakta integritas.
Seluruh partai sudah menandatangani fakta integritas.
Dan semua orang hukum paham.
Fakta integritas itu kan perjanjian antara pihak. Mengikat nggak tuh?
Berlaku azas namanya fakta sum servanda.
Mengikat pihak-pihak yang berjanji begitu ya.
Nah, KPU berdasarkan azas ini, berdasarkan fakta integritas, bisa mengembalikan calon-calon itu.
Kemarin kan sudah berjanji.
Ini kan hukum yang mengikat kita berdua.
KPU dan partai-partai politik.
Sekarang kami kembalikan karena ada perjanjian.
kpu dan partai partai politik
kpu dan partai partai politik